Dan kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Rian Fernando di Gor Sunter, Jakarta Utara.
Selamat pagi, Nando. Bagaimana persiapan Gor Sunter sebagai lokasi isolasi terpusat di sana?
Baik, sebelumnya selamat pagi Reza Helmi dan juga pemirsa.
Seperti yang Anda sampaikan tadi bahwa memang tempat ini masih belum digunakan.
Namun apabila dalam kondisi mendesak dapat langsung dipakai dengan sejumlah persiapan yang dapat Anda juga lihat di layar kaca Anda.
Mulai ada 144 bed yang berada di bagian dalam gedung, kemudian di bagian dalam gedung juga sudah dipisahkan menjadi dua tempat.
Yakni untuk ibu dan juga anak dan juga untuk pria.
Dan informasi yang kami himpun dari pihak GOR bahwa sejak hari Jumat kemarin.
Secara bertahap sejumlah tempat tidur ataupun bed sudah masuk ke tempat ini.
Dan kami juga sudah mengkonfirmasi bahwa nantinya apabila dibutuhkan dalam waktu mendesak.
Dapat langsung digunakan, namun sambil menunggu waktu tersebut dan juga keputusan dari pemerintah Kota Jakarta Utara.
Nantinya akan ada penambahan-penambahan kembali, Reza Elmi dan juga pemirsa.
Seperti penambahan oksigen, kemudian juga ada penambahan sejumlah obat-obatan yang juga dibutuhkan.
Karena memang di tempat ini bukan hanya pasien yang tanpa gejala ataupun OTG, Reza Helmi.
Melainkan ada juga nantinya pasien-pasien dengan gejala ringan.
Sehingga nantinya tentu akan membutuhkan penanganan-penanganan dan juga salah satunya adalah.
Ketersediaan daripada tabung-tabung oksigen.
Dan sementara itu bila dapat kami gambarkan juga ke bagian dalam.
Di bagian dalam tersebut sudah ada dua ruangan yang dipisahkan, namun itu sangat fleksibel, Reza Helmi.
Apabila nantinya lebih banyak bisa dikatakan wanita dan juga anak-anak yang nantinya akan berada di tempat ini.
Maka dapat digeser dan juga pria dapat diperkecil, tepatnya begitu pun dengan sebaliknya.
Dan konfirmasi lain yang telah kami himpun pada pagi hari ini.
Yakni belum adanya data resmi mengenai berapakah nantinya tenaga medis ataupun tenaga kesehatan yang nantinya akan berjaga di sini.
Namun sambil menunggu perkembangan waktu tersebut juga nantinya tempat ini juga akan dipersiapkan kembali.
Terutama di bagian depan yang dapat Reza Helmi lihat dan juga berusaha lihat bahwa sudah ada dua tenda.
Baik dari BPBD dan juga dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta dari dinas sosialnya untuk nantinya mendukung.
Apabila nantinya ada lonjakan.
Yang juga membutuhkan tempat ini agar kembali digunakan.
Dan kalau sedikit juga bisa men-summary berdasarkan keputusan Gubernur nomor 891 tahun 2024.
Mengenai penetapan lokasi isolasi untuk menangani pandemi COVID-19 ini.
Tempat saya melaporkan saat ini adalah satu dari 184 tempat lain yang dapat digunakan ataupun difungsikan.
Dan nantinya berkaca dengan tempat-tempat yang lainnya.
Nantinya juga tempat ini tidak dapat digunakan oleh masyarakat yang ingin.
Langsung melakukan isolasi terpusat.
Melainkan harus merupakan rujukan dari puskesmas-puskesmas.
Barulah nanti akan diarahkan ke sini.
Karena memang Reza, tempat ini bisa dikatakan adalah tempat yang digunakan untuk pasien-pasien yang positif COVID-19.
Tetapi di tempat tinggalnya tidak dapat dilakukan isolasi mandiri.
Entah karena memang berada tinggal bersamaan dengan keluarga.
Ataupun walaupun kamarnya terpisah.
Namun ada juga toilet yang digunakan bersamaan.
Sehingga yang dikhawatirkan terjadi.
Penularan di lingkungan keluarga.
Oleh karena itulah pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga menyediakan tempat ini.
Untuk nantinya dapat digunakan bagi pasien-pasien yang dapat ditampung di tempat ini.
Dengan kurang lebih ada 100 pasien yang direncanakan.
Walaupun memang daya tampungnya berada di angka empat.
Dan bila tidak digunakan sebagai tempat isolasi terpusat ini sendiri.
Reza, pada tahun 2020 kemarin sempat digunakan untuk menjadi tempat penampungan bagi PMKS.
Kemudian pada 2021 digunakan sebagai tempat vaksinasi.
Baik yang pertama maupun yang kedua.
Dan juga barulah di tahun ini, di tahun 2020.
Barulah akan rencananya digunakan untuk tempat isolasi terpusat ini sendiri.
Baik, Rian Fernando melaporkan dari Sunter, Jakarta Utara.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.